Ketua Umum Partai Gerindra menggelar pertemuan tertutup dengan Ketua Majelis Syuro PKS Salim Segaf Al-Jufri.
Hasilnya PKS legowo menerima keputusan Prabowo tentang calon wakil presidennya.
Prabowo Subianto mengunjungi kediaman pribadi Salim Segaf Al-Jufri di Pejaten, Jakarta Selatan untuk membicarakan soal sikap politik PKS.
Menurut Sekjen Gerindra Ahmad Muzani, pembicaraan antara Prabowo dan Salim hampir menemukan titik terang soal posisi calon wakil presiden.
Gerindra mengaku memberi batas waktu kepada PKS mengingat pendaftaran sudah dekat.
Namun Gerindra yakin PKS tidak akan berpaling dengan membentuk poros ketiga.
Sekjen Gerindra mengisyaratkan Prabowo akan memutuskan calon wakil presidennya tadi malam dan pengumuman akan disampaikan pada hari Kamis.
Bicaranya sangat produktif, sangat bagus antara Pak Prabowo dan Habib Salim selaku Ketua Majelis Syuro.
Insya Allah dalam hitungan.
Ya, dalam sehari ini mudah-mudahan ada keputusan yang baik, tapi tanda-tanda kebaikan bahwa PKS akan tetap bersama Gerindra dan Gerindra akan tetap bersama PKS, insya Allah.
Jalan itu masih terang benderang.
Ya tentu ada batas waktu karena sekarang sudah tanggal 8, batas waktunya tanggal 10 harus daftar, kan nggak bisa melewati tanggal 10 kan begitu kira.
Batas waktunya katanya sampai malam ini, Mas.
Ya, pokoknya kita ingin lebih cepat.
PKS lebih baik supaya kita juga bisa mempersiapkan diri lebih dini lagi, administrasi dan lain-lain untuk bisa didaftarkan di KPU.